Jadi nanti bisa dilihat mahasiswa atau teman-teman yang hadir.
Kemudian kita juga mengadakan kompetisi. Jadi.
Kita datangi, kita ajak mahasiswa yang kampusnya kita datangi untuk mengikuti lomba esai.
Inovatif dan juga melakukan pembuatan video kreatif.
Karena Gen Z, milenial saat ini sangat ini sekali ya terkait dengan video kreatif atau digital sosial media.
Jadi akan ada lomba-lomba yang tentu juga nanti akan ada hadiahnya juga bagi para mahasiswa yang mengikuti.
Kemudian kita juga sediakan aktifasi untuk kampus juga untuk menampilkan showcase.
Jadi kampus-kampus juga bisa memamerkan hasil karya terbaik dari akademisi, dari mahasiswanya.
Jadi tidak hanya fokus terhadap Pertaminanya saja.
Tapi kami juga memberikan kesempatan bagi universitas untuk mempromosikan dirinya.
Karena target kita bukan hanya universitas atau mahasiswa universitas yang kita datangi saja.
Tapi juga beberapa universitas yang ada di daerah tersebut.
Ya Mas, tadi menarik ada energizing talks.
Yang mana nanti akan menghadirkan banyak pembicara.
Yang nanti tentunya juga akan membahas soal energi, ekonomi.
Nah, ini boleh dikasih tahu nggak, Mas?
Siapa saja nanti mungkin yang akan menjadi keynote speaker atau jadi pembicara di Energizing Talks tersebut, Mas?
Jadi kita akan kick off Pertamina Goes to Campus edisi pertama tahun 2024 ini besok hari Senin di ITB Bandung.
Jadi besok di Energizing Talk ini kita narasumbernya keren-keren ya.
Dari Pertamina, Ibu Nike Widiawati, Direktur Utama PT Pertamina juga akan hadir besok.
Kemudian Profesor Reini Wirahadikusumah selaku Rektor ITB juga akan hadir juga besok.
Dan juga dari Wakil Pemimpin Redaksi Harian Kompas, Bapak Adi Prinantyo juga besok hadir.
Kemudian yang sesi kedua, topiknya tentang energizing future leaders.
Jadi bagaimana kita meng-unlocking human potential bersama Direktur SDM Pertamina.
Pak Eri Sugiharto, kemudian juga ada Tubagus Selendra, CEO Cikin.
Dan juga artis Tasya Kamila yang juga sebagai duta lingkungan hidup ya.
Sebagai founder Yayasan Green Movement Indonesia.
Jadi narasumbernya besok yang hadir di ITB keren-keren, bagus-bagus sesuai dengan kapasitas masing-masing.
Jadi kami undang besok mahasiswa ITB dan juga kampus-kampus yang ada di sekitar Bandung buat hadir ke ITB besok pagi.
Seharian besok kita acaranya di ITB.
Menarik ya, ada public figure juga yang nantinya akan menjadi pembicara di Energizing Talks.
Yang merupakan salah satu rangkaian acara dari PGTC itu.
Lalu Mas, tadi kan juga sebetulnya sudah disebutkan ya, targetnya memang seluruh mahasiswa.
Tapi sebetulnya ini apakah hanya tersegmentasi pada mahasiswa yang mungkin nantinya akan mengambil jurusan?
Yang memang ada korelasinya dengan energi, dengan ekonomi, dengan pembangunan.
Atau seperti apa target dari PGTC ini?
Apakah untuk mahasiswa tersebut saja atau seluruh mahasiswa untuk bisa kemudian aware?
Dengan topik-topik ataupun juga tentang pembangunan, tentang ekonomi, tentang energi.
Ya, targetnya tentu ini semua kalangan ya.
Jadi tidak hanya mahasiswa yang ada di kampus tersebut.
Tapi kami juga membawa atau berusaha membawakan atau menurunkan pesan bahwa.
Bagaimana sih kita pemahaman terkait dengan energi dan juga transisi energi.
Bahwa energi kan tidak hanya milik mahasiswa yang kita datangi saja, tapi juga.
Generasi muda sebagai penerus bangsa.
Kalangan siswa dari SMA juga bisa datang.
Karena selain ada discussion panel sekali juga ada hiburan juga.
Jadi kita kemas menjadi dengan konsep entertainment juga.
Kami juga mendatangkan beberapa artis music fest ya.
Jadi sekalian belajar tentang energi, belajar tentang transisi energi.
Mereka juga bisa hadir mengikuti.
Sekaligus nonton beberapa artis yang kita akan tampilkan.
Jadi tidak hanya mahasiswa yang teknik saja.
Atau mahasiswa yang fokus terhadap jurusan industri atau energi saja.
Tapi semua kalangan juga kita harapkan bisa hadir.
Dan juga bisa menikmati acara Pertamina Goes to Campus ini.
Ya, ada kompetisi juga nanti yang bisa diikuti.
Nanti kita akan bahas lebih dalam lagi, Mas Fajar.
Soal siapa saja mungkin yang bisa berpartisipasi.
Tapi usai jeda di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Dan kami masih akan membahas terkait dengan Pertamina Goes to Campus.
Obrolan kita yang lagi seru sempat terpotong sedikit.
Nah, kan nanti besok tanggal 6 Mei.
Ada kick off ataupun juga opening dari Pertamina Goes to Campus di ITB Bandung.
Sebetulnya siapa saja yang bisa berpartisipasi?
Ya, untuk besok kick off di ITB.
Tapi juga mahasiswa-mahasiswa universitas yang ada di sekitar di Bandung.
Tapi memang kami untuk sesi.
Speaker dan juga panel discussion-nya itu.
Karena di Aula Barat ITB itu tempatnya terbatas.
Jadi memang diperlukan registrasi di situ.
Teman-teman mahasiswa SMA.
Ataupun kalangan siapa pun lah.
Bisa mendaftarkan diri di website.
Untuk hadir di acara speaker dan juga panel diskusi.
Karena membutuhkan registrasi ya.
Yang tadi ada konser musik.
Jadi bisa langsung juga datang ke situ untuk melihat.
Nah, yang menarik nih Mas Fajar, kan ini tadi ada
Kemudian juga ada kompetisi.
Tapi sebetulnya nanti di Pertamina Goes to Campus ini.
Ada nggak sih arahan ataupun juga pencerahan soal
Untuk jenjang karir ataupun juga mahasiswa yang nantinya mungkin ingin berkarir.
Di bidang energi dan juga pembangunan atau khususnya di Pertamina?
Informasi soal karir juga tersedia ya.
Karena nanti juga ada booth dari Pertamina.
Nanti juga di situ bisa ditanya kira-kira bisa konsultasi, terutama mahasiswa-mahasiswa ITB kan.
Sepertinya banyak juga ya yang masuk Pertamina.
Jadi bisa ditanyakan juga kira-kira potensi karir di bidang energi ke depan itu bagaimana.
Kemudian sekarang lagi tren terkait transisi energi.
New renewable energy atau energi baru terbarukan.
Juga tentu menjadi concern dari mahasiswa-mahasiswa sekarang ya untuk menentukan karir ke depan apakah.
Nah, sekarang tentu ada switching ke bagaimana sih ke depan prospek soal transisi energi di Indonesia.
Jadi untuk karir bisa juga datang.
Kami menghadirkan tidak hanya Pertamina Persero saja, tapi juga.
Menghadirkan seluruh subholding Pertamina, anak cucu perusahaan Pertamina. Jadi.
Semua di situ bisa konsultasi.
Kami juga menghadirkan dari human capital juga dari Biro.
Nanti juga bisa langsung ngobrol-ngobrol di situ terkait dengan informasi karir di Pertamina.
Ada program magang begitu untuk mahasiswa mungkin yang tertarik untuk nanti berkarir di Pertamina.
Ataupun juga nanti ada beberapa program yang diusulkan dari Pertamina sendiri.
Bagi mahasiswa mungkin yang tertarik untuk berkarir di bidang energi dan pembangunan.
Kita selalu terbuka juga program magang bagi seluruh mahasiswa yang ingin bermagang di Pertamina.
Kami juga beberapa mahasiswa juga saat ini sedang magang di Pertamina.
Ada Pertamina Holding, ada subholding beberapa anak perusahaan.
Nanti kira-kira bisa ditanyakan di situ ke fungsi human capital kami yang hadir di booth.
Untuk potensi magang kira-kira yang sesuai dengan jurusannya itu bisa ditempatkan di mana di Pertamina gitu.
Jadi nanti bisa langsung dikonsultasikan.
Ya, untuk kan ini juga membahas mahasiswa itu berperan penting lah dalam pembangunan, kemudian juga soal energi.
Nah, ini kan ada rangkaian acaranya mulai dari Energizing Talks dan tadi yang sudah kita bahas ya, Mas.
Tapi ada nggak sebetulnya arahan dari Pertamina sendiri dalam Pertamina Goes to Campus terhadap mahasiswa tersebut?
Soal pembangunan dan juga soal topik-topik energi, Mas.
Kita bicara soal dunia energi, perusahaan energi seperti Pertamina kan sedang menghadapi tantangan yang kita sebut trilema energi ya.
Jadi trilema energi itu ada tiga. Yang pertama, ketahanan energi, bagaimana kita sebagai badan usaha milik negara.
Pertamina mewujudkan ketahanan energi di tengah kondisi geopolitik yang lagi ramai seperti saat ini.
Kemudian yang kedua itu adalah keterjangkauan biaya energi.
Jadi setelah tadi bagaimana nih kita mewujudkan ketahanan energi.
Tapi yang kedua, tantangan berikutnya adalah bagaimana supaya masyarakat ini bisa mengakses energi ini dengan biaya yang terjangkau.
Seperti kita bersyukur pemerintah sudah menghadirkan subsidi sehingga biaya BBM kita, LPG, kemudian energi lain juga terjangkau ya bagi masyarakat.
Nah, yang ketiga ini tantangan berikutnya adalah bagaimana kita mewujudkan energi yang ramah lingkungan.
Karena balik lagi sekarang di era transisi energi.
Ketiga tantangan ini tentu tidak terlepas satu sama lain.
Nah, dari tiga topik ini, tiga tantangan inilah yang ingin kita turunkan.
Pesannya kepada masyarakat, kepada mahasiswa sebagai generasi muda, bagaimana mereka bisa memahami tantangan ini.
Sekaligus juga bisa mencarikan atau berbagi cerita ya untuk mencarikan solusi untuk menjawab tiga tantangan ini.
Sehingga nanti ke depan para generasi muda mahasiswa ini.
Aware dengan topik transisi energi, bagaimana ke depan mereka bisa.
Menjadi penerus apa yang sudah kita.
Terwujud ya, sehingga kita tidak tergantung lagi dengan apa.
Ketika ada situasi.
Kemandirian energi nasional berdasarkan dari sumber daya alam yang kita miliki sendiri.
Jadi istilahnya mandiri secara energi.
Jadi itu topik-topik atau tantangan itu yang ingin kita turunkan kepada masyarakat.
Kepada mahasiswa supaya pemahaman mereka lebih meningkat lagi.
Ya, nah kan ada target net zero emission di tahun 2060 juga ya.
Dari program Pertamina Goes to Campus ini ada agenda ataupun program.
Yang nantinya mungkin bisa membantu terwujudnya target tersebut nggak, Mas?
Ya, jadi mungkin target itu kan besar ya.
Target itu kan masih 2060, tapi kita juga sudah mulai lakukan dari sekarang.
Jadi kalau untuk acara program Pertamina Goes to Campus ini.
Kita juga lakukan edukasi terkait itu, bagaimana kita harus hemat energi dan sebagainya.
Tapi nanti kalau dalam bentuk konkretnya kita juga ada semacam sustainability competition.
Jadi nanti kita challenge mahasiswa ini supaya membuat kompetisi video kreatif.
Terkait dengan sustainability atau keberlanjutan.
Nah, nanti dari video-video itu tentu juga bisa menjadi inspirasi ya.
Bagaimana kita mewujudkan net zero emission.
Jadi nanti boleh datang terus bikin video soal sustainability.
Soal keberlanjutan, soal kelestarian lingkungan.
Nanti akan ada hadiah menarik juga untuk juaranya.
Oke Mas, itu kompetisinya menarik juga ya karena ini akan menumbuhkan awareness.
Dari mahasiswa dan juga sivitas akademika soal topik-topik pembangunan dan juga energi.
Terakhir, Mas Fajar, harapannya dari gelaran Pertamina Goes to Campus ini apa?
Jadi harapannya kami selaku Badan Usaha Milik Negara Pertamina ingin terus berkolaborasi.
Dan bekerja sama dengan para sivitas akademika dari universitas karena mereka adalah generasi penerus kita.
Yang akan meneruskan perjuangan yang kita lakukan saat ini.
Jadi mungkin terakhir kami juga mengajak seluruh sivitas akademika di ITB Bandung.
Dan juga mahasiswa universitas lain yang ada di Bandung.
Ayo besok datang ke ITB, Aula Barat ITB jam 9 pagi kita mulai untuk menghadiri kick off Pertamina Goes to Campus.
Besok banyak banget narasumber yang menarik. Yang mau ikut sesi pembicara bisa langsung mendaftarkan diri di ptm.id.
/PGTC 2024. Untuk yang lainnya bisa langsung datang gratis, acaranya banyak banget, banyak games menarik, informasi juga banyak bisa diambil di situ.
Jadi sampai ketemu di ITB Bandung besok jam 9 pagi.
Jangan lupa wargi Bandung untuk registrasi dulu biar besok bisa datang ke Pertamina Goes to Campus.
Terima kasih Mas Fajar Joko Santoso, VP Corporate Communication PT Pertamina Persero sudah bergabung bersama kami di Sapa Indonesia Akhir Pekan.